Tuntas sudah gelaran turnamen bulu tangkis BNI Sirkuit Nasional B Kalimantan Selatan 2000.
Tim-tim Pulau Jawa tentu tak terbendung untuk menjadi jawara dari ajang pencarian bibit pebulu tangkis muda potensial Indonesia.
Dari 10 nomor pertandingan yang dimainkan, klub papan atas menjadi nomor satu yang merebut posisi terbaik.
Meski perjalanan menuju tangga juara mendapat perlawanan dari pebulu tangkis luar Pulau Jawa.
Tim-tim asal Jakarta, Kudus, dan Bandung mampu melaju hingga meraih posisi terbaik.
Sejumlah pebulu tangkis muda dari berbagai klub di pulau ini bukan lawan sembarangan.
Bahkan di luar dugaan, klub Mansion Access Badminton sukses merebut 5 gelar juara.
Klub milik Alex Tirta ini meloloskan 8 wakilnya ke final dan berhasil meraih juara untuk ganda putra dan ganda putri.
Tak hanya itu, klub yang bermarkas di Cibinong Bogor ini juga sukses.
Merebut gelar tunggal anak putra dan tunggal anak putri serta tunggal putri usia dini.
Selain Mansion Axis, Mutiara Cardinal Bandung sukses membawa atlet bulu tangkisnya merebut gelar tunggal pemula putra.
Raihan Pandu Aksara mampu memupuskan harapan pebulu tangkis unggulan pertama.
Gaishan Haidar Sakib dari Mansion Access Badminton.
Di tunggal pemula putri, Jihan Alia Gisane sukses mengalahkan pebulu tangkis Jaya Raya, Juan Hana Sirait.
Meski berhasil menembus babak final, wakil Mutiara Kardinal Bandung untuk pasangan ganda pemula putri.
Zivana Andria Najwa Nindika gagal merebut posisi pertama.
Mereka dikalahkan pasangan tangguh Jarum Kudus, Aurelia Florencia, Aska Gani Putri dengan dua set langsung.
Pertandingan dua pasangan terkuat usia 15 tahun ini berlangsung sengit dan mengandalkan permainan rally dan netting.
tak hanya sektor ganda partai tunggal anak anak putri putri ini juga berlangsung sengit
Pun berlangsung seru di pertengahan final turnamen.
Dua pebulu tangkis unggulan Berlian Indah dan Divya Amanta Kuncoro saling adu strategi merebut gelar tunggal anak-anak putri.
Putri peraih medali perunggu Olimpiade Athena 2004 Sony Dwi Kuncoro kalah rubber set dari Berlian Indah.

Rangkaian pertandingan BNI Sirnas B Kalsel 2023 dinilai memiliki kekuatan luar biasa dalam menentukan bibit unggul pebulu tangkis muda potensial.
Terbukti sepanjang perjalanan selama sepekan menghasilkan pebulu tangkis yang mulai menunjukkan kualitas.
Hal ini memberikan angin segar bagi pembinaan atlet bulu tangkis.
PBSI sendiri optimis dalam kurun waktu 5 tahun mendatang akan muncul pebulu tangkis muda potensial.
Dan bisa memberikan prestasi membanggakan hingga ke level dunia.
Indonesia sendiri menargetkan setiap tahun muncul pebulu tangkis yang siap untuk berlaga di Olimpiade.
Banyak yang memang udah dia kelasnya di situ.
Jadi memang waktunya dia juara, memang dia terbukti bisa buktikan untuk juara.
Terus bagusnya lagi.
Kejuaraan ini diadakan di daerah itu.
Jadi banyak atlet-atlet yang dari daerah ini bisa kelihatan gitu.
Ada kualitasnya, ada berarti di sini ada kemajuan dari pembinaan bulu tangkis.
Diadakannya sirkuit nasional BNI ini, antusias penonton luar biasa.
Sehingga orang-orang yang saat ini latihan di Kalsel ini tambah semangat untuk latihan.
Ajang BNI Sirnas 2022.
Merupakan turnamen bulu tangkis berskala nasional.
Yang menjadi wadah atlet pebulu tangkis muda untuk berprestasi.
Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia PBSI berharap ajang ini menjadi tolak ukur pembinaan bulu tangkis nasional.
PBSI juga menyebut turnamen nasional ini menjadi ajang atlet menjaring poin dan mematangkan karir atlet bulu tangkis muda Indonesia.
Muhammad Risanta, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.